Hah? Ini kan kolak pisang sama
Seperti yang tadi aku lihat di kebun bambu yang sudah aku buang. Karena
Aku pikir punya orang gila tadi. Aduh, Mimi, ini jandangnya bocor.
Maaf Bi Lestri, Mimi nggak tahu.
Aduh, jadi rusak deh kompornya.
Udah mending kamu pergi aja sana.
Tapi Mimi ingin membantu.
Gak usah, kalau mau bantuin di luar sana.
Gini, kamu bawa dandang ini ke tukang patri di pasar sana.
Kamu tambal dandang bocor ini.
Udah cepetan sana.
Itu si Mimi tuh.
Yang pelit itu tuh.
Gak pernah mau contekan.
Kalau lagi ulangan, nengok jendela.
pak aduh aparah aparah
Rem, rem.
Dandang.
Hahaha.
Dandang penyok, dandang penyok.
Mak, mak, aku sudah nemu dandang penyok, Mak.
Tapi dendeng itu punya Mimi.
Punya kamu. Tapi aku suka yang penyok-penyok.
Tapi daging itu punya Bi Lastri.
Mimi cuma dapat amanat buat tambal ke pasar.
Biar dendeng itu tidak bocor. Hah?
Dandang penyok, dandang penyok, dandang penyok, dandang penyok, dandang penyok.
Ini dandang buat kamu.
Yang penyok buat aku.
Dandang ini sekarang jadi milikmu.
Tapi jangan suka dinakalin.
nanti jangan suka dinakalin
Suka.
Ini bocor, tapi jangan ditambal.
Jangan ditambal, jangan ditambal, jangan ditambal, jangan ditambal ya.
Jangan ditambah, jangan ditambah.
Terima kasih.
Dandangnya bocor. Tapi kok nggak boleh ditambah ya? Aneh.
Kok ada di sini?
Apa punya bapak yang tadi?
Itu kan anak-anak panti asuhan yang sedang pulang ngaji.
ah benar tajin
Kerjain.
Kamu nggak apa-apa.
Permisi. Permisi. Orangnya mana ya?
Coba aja besok balik lagi ke sini.
Siapa tahu Pak Mamat sudah balik.
Aduh, gimana ini?
Aku harus cari tukang pateri di mana lagi?
Apaan tuh?
Sama seperti yang tadi aku lihat di kebun bambu.
Yang sudah aku buang.
Karena aku pikir punya orang gila tadi.
tapi kenapa gak tumpah ya
padahal kan tadi bergetar
Wah.
Lastri! Lastri!
Mak, silakan duduk, Mak. Udah tahu kan maksud kedatangan saya ke sini?
Saya belum punya uang.
Pokoknya kamu harus bayar.
Lagi juga kontrakan rumah sama kontrakan warung.
Jangan gitu, Thomas.
Bulan ini saya tuh mesti bayar uang buku paket sekolahnya Mimi.
Terus saya juga mesti beli seragam baru buat Mimi.
Jadi gimana, Mak?
Emang urusan saya? Itu kan urusan kamu.
Lagian mau aja direpotin pakai ngurusin anak orang segala.
Pakai disekolahin lagi.
Mak, Mimi itu ponakan saya sendiri.
Kasian Toma, orang tuanya sudah nggak ada.
Sekarang nih, mendingan tuh si Mimi berhentiin aja sekolahnya.
Suruh deh dia bantuin kamu di warung.
Kamu kan janda.
Nah, coba kalau udah begini, siapa yang repot?
Akhirnya kamu nunggak terus bayar utang.
Baiklah kalau begini urusannya.
Pokoknya saya kasih waktu 1 minggu nih.
Kalau sampai dalam satu minggu ini kamu nggak bayar kontrakan rumah juga.
Lebih baik kamu keluar dari sini.
Cari kontrakan rumah lain.
Cari kontrakan warung lain.
Gak usah di sini.
Lagian mama.
Dia pakai ngurusin anak orang segala.
aku tidak tahu sayawell
tapi kasiharr